Kita beralih ke informasi selanjutnya terkait Kapolda Metro Jaya, Irjen Polisi Fadil Imran yang memenuhi panggilan Komnas HAM.
Terkait dengan klarifikasi atas penembakan yang dilakukan polisi terhadap 6 laskar Front Pembela Islam beberapa waktu lalu.
Di mana Kapolda Metro Jaya, Irjen Polisi Fadil Imran, menyambangi Komnas HAM Jakarta Pusat pada pukul 12.30 Senin siang.
Usai pemeriksaan yang berlangsung selama 2 jam, Fadil menyebutkan pihaknya diminta untuk menjelaskan seluruh rekonstruksi kejadian yang berlangsung pada saat kejadian.
Sementara itu, Komnas HAM pun mengapresiasi sikap kooperatif yang ditunjukkan Kapolda Metro Jaya.
Komisioner Komnas HAM Beka Ulung Hapsara menyatakan pihaknya belum bisa menghasilkan kesimpulan dari pemeriksaan yang berlangsung hari ini.
Kami memiliki kepentingan agar kasus ini terang benderang di mata publik.
Kami akan memberikan fakta yang berbasis scientific crime investigation. Kami tidak mau membangun narasi.
Sebelumnya Komnas HAM juga memeriksa Direktur Utama Jasa Marga Subakti Syukur.
Menurut Surbakti, 23 dari 277 kamera pengawas di Jalan Tol Jakarta Cikampek mengalami gangguan teknis pada Minggu malam pekan lalu.
Saat terjadi insiden antara polisi dan Laskar FPI.
Dalam pemeriksaan yang berlangsung selama 1 jam, Surbakti telah memperlihatkan rekaman kamera pengawas yang tersedia.
Dan tercatat oleh Jasa Marga di luar 23 rekaman yang mengalami gangguan. Itu nanti urusan Komnas HAM. Kita terbuka, semua kejadian tercatat sehingga Komnas